KPK memeriksa sejumlah pimpinan DPRD DKI Jakarta pada Senin 11 April 2016.
Pemeriksaan ini terkait dugaan kasus suap reklamasi pantai utara Jakarta.
Sejumlah pimpinan DPRD DKI Jakarta memenuhi panggilan KPK, di antaranya.
Ketua DPRD Prasetyo Edi Marsudi, Wakil Ketua DPRD yang juga Ketua Badan Legislasi DPRD Jakarta Muhammad Taufik.
Dan Wakil Ketua DPRD Ferial Sofian.
Selain itu, KPK juga memeriksa Wakil Ketua Badan Legislasi DPRD, Mary Hotma.
Anggota DPRD Jakarta, Nurdin.
Anggota Badan Legislasi Muhammad Sangaji.
Dan juga Kasubag Raperda DPRD DKI Jakarta Dameria Hutagalung.
Selepas diperiksa, Ketua DPRD Prasetyo menyatakan tidak kenal dengan bos Agung Sedayu Group Aguan Sugianto.
Sementara Wakil Ketua DPRD Muhammad Taufik menyangkal bahwa ia menerima suap dengan bentuk pelesiran ke Amerika Serikat.
Terkait proyek reklamasi pantai utara Jakarta.
Ini gimana, Pak? Ya? Oh, soal mekanisme. Mekanisme pembahasan.
Berulang saya sampai.
Bang Taufik, izin Bang, itu kata M. Sanusi ada 5M yang dititip ke dia sebenarnya buat Abang.
Nggak mungkin, artinya Abang membantah soal pernyataan Bang Sanusi yang mengatakan di